Terima kasih Anda masih bersama kami.
Menteri Hukum dan HAM Yasona Lauli angkat bicara soal surat pencekalan terhadap tokoh FPI dan tokoh 212 Rizik Syihab.
Menurut Yasonna, pemerintah Indonesia tidak mungkin mencekal Rizik Syihab untuk masuk ke Indonesia karena ia merupakan warga negara Indonesia.
Berikut kutipan wawancara Menkumham dengan CNN Indonesia beberapa saat lalu.
Kalau dia dicekal berarti dia tidak bisa keluar dari Indonesia.
Kalau ditangkal tidak mungkin. Dia sebagai warga negara. Kalau mau masuk namanya ditangkal.
Jadi cekal dan tangkal itu beda.
Biasanya penangkalan itu kepada orang asing yang kita duga pelaku tindak pidana atau pernah dideportasi dari sini.
Kita biar dia tidak masuk. Tapi warga negara Indonesia, dia punya hak masuk ke negaranya.
Nah, yang terjadi kemungkin kepada Pak Rizieq ya adalah bahwa dia ditangkal oleh, dicekal oleh apa?
Pemerintah Arab Saudi.
Kita nggak tahu karena apa. Tidak mungkin pemerintah Indonesia mengeluarkan surat itu. Mana suratnya?
Kita tanya ke Polri tidak ada, dari kami juga permintaan surat tidak ada, dari mana-mana nggak ada.
Nah, Bapak sebagai pemerintah mau membantu untuk koordinasi supaya dia bisa pulang nggak sih Pak sebetulnya? Loh.